Saya pengen saat tuan rumahnya pulang, dia ada ngalamin prosesi ini, tidak langsung frontal.
Artinya di daerah hulu dari sungai ini itu pasti ada kondisi pengurangan atau.